Aksi-aksi demo menolak RUU Cipta Kerja kembali terjadi di sejumlah kota pada hari ini.
Di ibu kota Jakarta untuk mengamankan aksi demo.
Sebanyak 10.587 personil gabungan TNI dan Polri diterjunkan sejak Selasa pagi.
Personil cadangan juga disiagakan di Monas dan gedung DPR MPR.
Mengantisipasi pergantian lintas masa perusuh di akhir aksi demo.
Selain titik demonstrasi di Patung Kuda Arjuna Wiwaha, Jakarta Pusat,
Personil gabungan yang disiapkan juga akan menjaga sentra-sentra ekonomi hingga sentra perbelanjaan. Kita kan kawal, tapi kalau yang datang ke sana memang datangnya untuk melakukan kerusuhan, ya, ini akan kita tidak tegas, kita razia, kita amankan.
Tapi kalau sudah terjadi kerusuhan akan kita tidak tegas. Apalagi sudah merusak fasilitas-fasilitas umum yang ada, kita akan tindakan tegas. Polda Metro Jaya menyatakan personel pengamanan tidak akan segan bertindak tegas.
Terhadap masa perusuh.
Selain itu, polisi juga telah berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Untuk mengantisipasi adanya ambulan yang membawa bantuan logistik dan batu.
Sikap yang sama juga diungkapkan Polda Jawa Timur.
Menyikapi rencana demo menolak RUU Cipta Kerja dari sejumlah elemen yang mengatasnamakan Getol.
Atau Gerakan Tolak Omnibus Law yang diagendakan pada 20 hingga 23 Oktober 2020.
Kapolda Jatim menegaskan akan menindak tegas setiap pendemo.
Anarkis yang mengakibatkan kerusuhan dan kerusakan fasilitas umum.
Kepolisian akan menindak tegas sesuai hukum yang berlaku kepada setiap pengunjuk rasa yang anarkis.
Negara ini tidak boleh kalah. Ya, saya ulangi, negara ini tidak boleh kalah dengan perilaku-perilaku anarkisme. Ya.
Hanya orang yang tidak waras dan tidak sehat yang mendukung perilaku anarkisme.
Kapolda Jatim Irjen Pol Muhammad Fadil Imran.
Mengingatkan semua pihak untuk tidak melibatkan anak-anak.
Yang mayoritas tidak mengetahui esensi aksi demonstrasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.